Ya, pembunuhan yang dilakukan oleh remaja terhadap anak berusia 5 tahun ini jelas di luar nalar.
Namun kita tidak bisa menyalahkan pelaku sebab tanggung jawabnya juga ada pada sekitar.
Bergabung bersama kami Arthur Josia Simon, Kriminolog Universitas Indonesia.
Pak Arthur, selamat malam.
Pak Arthur, publik sempat mengetahui bahwa pelaku yang masih berusia remaja ini punya ketertarikan begitu dengan film-film horor.
Kemudian melakukan pembunuhan dengan niat.
Mengapa kemudian seseorang mudah terpengaruh dengan film di luar batas norma?
Kemudian dengan mudah begitu melakukan imitasi terhadap apa yang ia tonton, Pak Arthur.
Ya baik. Jadi pertama kita melihat ini kasusnya anak ya, umur kategori anak.
Nah, pada umur kategori anak itu memang proses imitasi, penuruan, belajar, ya, belajar kejahatan itu memang sangat ini ya, sangat mudah sekali terserap gitu loh.
Apa yang ada di dalam film, terutama YouTube ya.
Pada saat dia menonton tanpa ada yang mengawasi, tanpa ada yang memonitor, itu kemudian masuk dalam pikiran dia, pengetahuan dia.
Dan tidak ada yang monitor itu benar atau salah gitu loh.
Sehingga dia kemudian menganggap itu sebagai sesuatu yang normal gitu loh.
Nah, jadi di sini asosiasi dia terhadap perilaku yang menurut umum itu adalah melanggar.
Atau pidana menurut dia adalah satu yang normal.
Nah, ini yang dikatakan sebagai asosiasi yang berbeda pada saat anak melakukan tadi disebut coping.
Atau disebut dengan imitasi atau peniruan.
Nah, jadi dugaan saya itu yang terjadi pada anak tersebut.
Di mana tidak sekali ini dia nonton ya.
Kemungkinan besar dia sudah berkali-kali, beberapa kali menonton film horor yang sama.
Yang penuh kekerasan, sadistis.
Dan tidak ada yang kemudian memberikan batasan, panduan bahwa ini tidak benar, begitu loh.
Jadi kemungkinan besar lingkungan di sekitar si anak tersebut itu juga kurang memperhatikan si anak tersebut.
Dalam artian pada saat menonton ya.
Nah, dengan tidak adanya pengawasan dari keluarga dengan kejadian ini, kita bisa sedikit menyimpulkan.
Nggak ada pengawasan, artinya pengawasannya lalai setidaknya dari lingkungan.
Tempat tinggalnya.
Tapi memang apakah sekarang ada pergeseran makna dan juga fungsi keluarga dan lingkungan saat ini?
Sehingga mudah sekali hal ini terjadi, Pak Arthur.
Ya, jadi menurut saya pengawasan atau monitoring tidak hanya pada fisik si anak begitu loh.
Tapi apa asupan yang kemudian ada pada si anak tersebut.
Nah, asupan itu yang paling utama saat ini si anak itu kalau sudah di medsos bisa berjam-jam ya.
Sangat betah dibandingkan hal yang harusnya.
Dilakukan si anak-anak gitu loh.
Bermain dengan teman sebaya dan sebagainya.
Nah, asupan yang ada dalam anak, konten-konten ya.
Konten-konten yang negatif.
Memang kemudian kalau keluarganya atau orang tuanya tidak mengetahui, bahkan cenderung gaptek ya.
Itu menjadi persoalan memang.
Jadi di sini menurut saya tidak saja pada keluarga, tapi juga pada pihak pengelola gitu loh.
Pada pihak pemerintah sebagai bagian apa namanya.
Yang membuat medsos itu bisa ada berbagai macam lah.
Konten-konten baik yang positif, negatif.
Nah, mulai ada pengontrolan.
Jadi pengontrolan ini tidak hanya dibebankan kepada pihak keluarga gitu loh.
Tapi juga semua pihak menurut saya.
Meskipun selama ini sudah dilakukan ya.
Sudah ada KPI dan segala macam ya.
Tapi untuk YouTube.
Dan segala macam itu kan siapa kemudian yang mengawasi begitu loh.
Nah, jadi tidak hanya pada fisik si anak.
Tapi konten-konten apa yang masuk.
Ya, yang kemudian sepantasnya diterima oleh anak.
Nah, itu juga menjadi penting.
Jadi kembali kepada teori belajar kejahatan.
Apabila konten-konten yang masuk memang konten-konten kejahatan.
Itu sangat mendorong, memicu si anak itu melakukan kejahatan.
Petunjuk ini tidak.
Ya kan memang orang tua tidak mungkin mengontrol ya anaknya.
Tapi juga sini kan ada pihak yang mengelola gitu loh.
Konten-konten yang sifatnya negatif.
Nah, ini juga menjadi saat ini menjadi perlu diperhatikan begitu.
Pak Arthur, pelaku yang notabene masih di bawah umur 15 tahun.
Merasa puas ketika sudah membunuh korban.
Padahal pelaku ini tidak punya apa namanya?
Tidak punya motif untuk.
Membunuh, motif tertentu.
Tapi memang hanya karena ada dorongan untuk membunuh.
Hal semacam ini lazim terjadi, Pak Arthur?
Ya, ini yang ada karena kategorinya anak ya.
Di luar dari kebiasaan yang ada dalam masalah pemenuhan.
Kalau seorang dewasa melakukan pembunuhan cenderung menghilangkan barang bukti.
Kemudian menyembunyikan barang bukti.
Ini tidak, sebaliknya begitu loh.
Artinya memang.
Apa yang ditontonnya itu betul-betul mengarahkan dia melakukan tindakan itu.
Sehingga dia juga tidak tahu bahwa ada aturan gitu ya.
Aturan pidana gitu ya.
Terhadap tingkah laku pembunuhan itu.
Nah, jadi sebetulnya.
Nah, nanti maksudnya saya biar secara detail kan.
Dilakukan oleh pihak penyidik atau penyelidik ya.
Atau para psikolog anak lah.
Yang lebih detail ya.
Karena pelakunya ini 15 tahun.
Prosesnya akan seperti apa, Pak Arthur? Singkat saja.
Ya, jadi menurut saya ini kan.
Bisa kemudian menggunakan atau.
Berpartisipasi para psikolog anak ya.
Kemudian ada pihak Bapas.
Yang melakukan penelitian kemasyarakatan terkait dengan anak.
Kemudian pihak tadi penyidik dan atau penyidik gitu loh.
Semua ada beberapa pihak.
Yang memang sudah diatur.
Dalam baik hukum pidana.
Maupun sistem peradilan pidana anak.
Itu turut berperan di situ.
Menentukan batas mana.
Undang-undang yang ada diterapkan.
Ya, ini berulang kali terjadi.
Pemerintah seolah gagap.
Kemudian lepas tangan.
Dan tadi seperti Pak Arthur bilang.
Pengawasan bukan hanya dari satu instansi.
Tapi dari seluruh lapisan masyarakat juga.
Harus ikut mengawasi.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.